Calon haji asal Ambon dilepas oleh penjabat wali kota Ambon untuk menunaikan ibadah haji.
Acara pelepasan digelar di Gedung Asari Al-Fatal Ambon, Maluku.
Pelepasan 322 calon haji ini ditandai dengan penyerahan pataka kepada Ketua Rombongan Kloter 27.
Serta pemberian uang saku sebesar Rp1 juta secara simbolis kepada seluruh jemaah calon haji.
Jemaah calon haji asal Ambon yang telah dilepas menurut rencana akan diberangkatkan dari Bandara Pattimura Ambon pada 1 Juni mendatang.
Jemaah calon haji diimbau untuk menjaga kondisi kesehatan agar sewaktu menjalankan seluruh rangkaian ibadah haji dapat dilaksanakan dalam kondisi prima.
Kita bersyukur tahun ini tahun pertama embarkasi haji antara yang di asrama haji sana, sehingga ketika mereka
Mau ke Saudi Arabia, singgah Makassar itu cuma transit.
Seng turung lalu pigi masuk di asrama, seng lai.
Karena sudah berproses di asrama haji di sini.